Harus berpanjang-panjang lagi, kita akan mengulas perkembangan dinamika jalannya Presiden Jokowi mencari atau menjaring para menterinya.
Saya saat ini sudah bersama atau sudah ditemani oleh ekonom senior Bang Faisal Basri.
Bang Faisal, terima kasih.
Kemudian ada pemimpin redaksi majalah Tempo, Mas Arief Zulkifli.
Mas Arief, thank you sudah datang lagi.
Dan ini tuan rumah dan kali ini saya harus pastikan bahwa beliau bukan hostnya, saya hostnya ya.
Meskipun dia lebih senior.
Terima kasih Bang Vito.
Saya mau ke Bang Vito dulu nih sebelum ke Bang Faisal dan ke apa namanya Bang Mas Arief.
Detik kan menjaring para menteri itu, Bang.
Jaka Sembung bawa golok apa enggak nih? Nama-nama.
Nama-nama yang dipanggil kecuali Teti Paruntu itu ada semua di hasil surveinya detik.com.
Jadi polling itu kan sebenarnya kan semangatnya adalah semangat untuk menjaring suara dari the tickers ya.
Membaca Detik untuk kemudian mudah-mudahan bisa lah aspirasinya disampaikan.
Nah, nama-nama yang tadi.
Tadi beredar di istana itu.
Sebenarnya nama-nama aman sih, Budi.
Kurang lebih sih yang paling gongnya barangkali Prabowo dan Edi Prabowo.
Untuk memastikan walaupun sinyalemen bahwa Gerindra merapat dan nama-nama itu masuk.
Itu sudah beredar minggu-minggu lalu.
Meskipun itu tidak terlalu surprise gitu ya, Bang Vito.
Nah, di polling memang tidak ada nama-nama itu.
Tapi nama yang lain kecuali Teti Paruntu dan dua orang itu.
Ada Fajrul Rahman juga yang dipanggil.
Ada kabar-kabar burung?
Kita masih menunggu apakah Fajrul menjadi menteri atau tidak.
Karena kan yang di polling adalah menteri dengan nomenklatur lama.
Jadi ada kemungkinan dipanggil tapi bukan menjadi menteri gitu ya?
Nggak tahu, tapi bukan di PHP. Mas Arjun.
Bang Faisal nanti apa kuncinya.
Mas Arief, Anda kalau Bang Vito bilang nggak surprise sama sekali.
Udah ada di polling gua.
Kalau Mas Arief gimana?
Saya nih mau bilang bahwa Pak Jokowi ini orang yang gembira ya.
Gembira itu artinya suka bergurau.
Jadi waktu dia mengatakan di depan banyak pemret.
Dan sebagainya bahwa calon menteri kira-kira 1-2 bulan lalu sudah ada di saku saya.
Itu dikatakan Pak Jokowi itu tidak benar.
Itu faktanya tidak benar.
Waktu itu dia bercanda gitu ya.
Waktu itu dia yakin sekali.
Bahkan waktu itu dia bilang, ini kita keluarin sekarang.
Apa ntar aja ya?
Kalau sekarang ini nanti bisa menjawab pertanyaan investor dan sebagainya.
Vito ada di situ juga kan.
Itu semua ada di situ.
Nah, faktanya adalah apa yang kita lihat hari ini.
Nggak gampang untuk menetapkan satu orang di pos tertentu itu tidak gampang.
Kita lihat ada Teti tadi kan.
Ternyata kemudian dibantah oleh ketua umumnya sendiri, benar begitu. Jadi.
Jadi ada game yang sedang dimainkan Jokowi.
Itu kalau kita mau berpikir gelas setengah penuh.
Tapi kalau gelas ke tengah kosong ya galau.
Presiden ini masih galau juga gitu.
Dan presiden sudah ngasih woro-woro, ngasih ancang-ancang bahwa saya masih punya waktu sampai Rabu loh.
Ini ibarat Battle itu masih akan terjadi sampai.
Ibarat pertandingan tinju nih.
Kelas utamanya masih menunggu di belakang.
Jadi hari ini tuh jadi teaser-teasernya aja.
Jadi nama-nama yang muncul kan sebenarnya.
Nama-nama yang sudah beredar dan kayak orang seperti Erick Thohir.
Orang seperti Wisnu Tama, Nadiem Makarim yang bolak-balik disebutkan udah taken for granted jadi.
Dan tone-nya positif untuk orang-orang yang dipanggil oleh presiden pada hari ini?
Ginilah, kalau saya sih mau pesanlah kepada teman-teman ini ya dipanggil tentu saja dipenuhi.
Saya tadi ketemu telepon dengan beberapa orang.
Yang dipanggil, salah saya nggak usah sebut nama lah.
Dia bilang, berapa lama? 1 jam.
Apa yang ditanya?
Begini, begini, begini, begini.
Sampai saya juga bercanda gitu, Bapak serius banget, Pak.
Tapi kita lihat proses politik ini akan sangat masih ada 3 2 kali 24.
Mungkin malam-malam ini masih.
Apalagi Jokowi suka bergurau seperti kata.
Dan itu artinya partai politik masih bisa masuk. Ya.
Orang-orang yang dipersepsikan tidak berkeringat bisa terpental.
Itu macam-macam sekali gitu.
Jadi relax saja menurut saya.
Relax saja dan sudah terprediksi. Bang Faisal gimana komentarnya?
Seberapa surprise atau Anda lihat ada
Wah, ini harapan betul nih.
Harapan sekian puluh juta pemilih Jokowi kayaknya bisa.
Ya, seperti Mas Arief katakan tadi.
Ini posisi-posisi yang tidak ada kontroversi dan aman gitu.
Jadi artinya orang-orang yang memang saya tidak tahu Wishnutama ya.
Tapi ya dia dari dulu memang masuk di Detik juga masuk.
Nadiem kebetulan di kelompok saya waktu urusan itu juga masuk.
Ini juri, salah satu juri.
Jadi belum kelihatan.
Nah, yang saya tunggu-tunggu sebetulnya adalah yang ekonomi ya.
Sudah keluar belum jagoan-jagoan ekonomi Bang Faisal hari ini?
Tadi kata kelihatan Pak Airlangga mengatakan dia ditugaskan untuk.
Mengurangi defisit perdagangan.
Logikanya perdagangan.
Nanti kita akan bahas satu persatu lah mengenai nama-nama ini.
Tapi secara makro Anda lihat ini cukup promising atau enggak, Bang Faisal?
Belum ada kan.
Belum posisi Menteri Keuangan.
Yang harus kita waspadai adalah yang aneh-aneh.
Aneh-aneh maksud saya tuh, masa ada nomenklatur kata Ibu Puan.
Menko Maritim dan Investasi.
Nyambungnya dari mana?
Apa kata dunia kalau betul-betul itu.
Kalaupun ada, sepatutnya dipertimbangkan.
Nanti kita akan bahas satu persatu orang-orang yang kemudian dipanggil oleh Presiden Jokowi hari ini.
Ada yang bidang ekonomi, ada yang mengaku.
Saya ditawari bisa menteri agama, bisa penegakan hukum.
Nanti kita akan bahas itu.
Usai jeda tetap bersama kami.
Kita tidak hanya berempat di sini tapi berlima seperti Pancasila.
Harus ada orang kelima di sini.
Ada Bang Fajrul Rahman, relawan pendukung Jokowi yang tadi menjadi salah satu bintang di acara Harap Harap Cemas di Istana.
Ikut dipanggil ya?
Acara malam ini sih sebenarnya cuma perayaan buat Fajrul.
Aja. Oh, aduh, terima kasih.
Bang Vito ada yang mau sebelum Bang Fajrul kita akan tanya apa yang dibicarakan dengan presiden.
Apa kemudian kepentingannya datang ke istana?
Boleh tampilkan nggak?
Mungkin orang banyak yang pengen tahu sebenarnya Bang Fajrul itu kemarin itu rekam jejak latar belakangnya itu apa selain aktivis mahasiswa, orang yang belajar ekonomi, belajar politik juga.
Salah satunya belajar dari Bang Faisal.
Nah, itu dia.
Kita semua gurunya Bang Faisal.
Jadi kita tahu kalau kita rusak atau kita bagus gurunya siapa.
Ini Bang Fajrul, pengamat politik, komisaris utama PT Adikarya.
Kemudian malang melintang menjadi relawan pendukung Jokowi.
Dan kabarnya sih jadi kita baca nih.
Baca di Detik, Bang. Kalau
Kalau salah atau benar salahin Bang Vito di sini kabarnya menjadi menteri atau juru bicara presiden nih.
Bang Vito deh, saya kasih kesempatan untuk bertanya ke Bang Fajrul.
apa yang paling ingin anda tahu dari bang fajrul
Itu jurubicara dalam.
Terus Niko jurubicara internasional gitu nggak kira-kira?
Kayak seperti Andi dan Dino waktu itu bukan?
Ini tanpa basa-basi nih.
Sebenarnya tidak tahu persis ya.
Karena Pak Jokowi mengatakan ketika kita dipanggil, saya dipanggil.
Terus kemudian makan.
Saya makan siang sederhana banget.
Tapi lapar nggak waktu itu? Atau
Saya mau ngambil tahu dan tempe aja.
Iya. Intinya bukan makannya kan sebenarnya kan dipanggil.
Dan beliau berdiskusi membicarakan misalnya tentang pidato yang kemarin.
Terus bicara tentang topik-topik yang dibicarakan.
Dari soal korupsi, dari soal demokrasi, dari soal macam-macam seperti itu.
Terus bagaimana pendapat saya.
Termasuk juga bicara tentang bagaimana kiprah saya di BUMN begitu kan.
Sebagai komisaris utama, apa yang dikerjakan.
Jadi sangat lentur, sangat dinamis kan kayak begitu.
Saya cuma mengatakan bahwa kalau saya mendengar dari yang pidato kemarin.
Saya melihat itu semacam bahwa oh ini pemerintah yang akan.
Legacy yang akan ditinggalkan karena targetnya kan tetap 2000.
Dengan action yang lima itu ya.
Yang lima itu yaitu yang pertama soal.
SDM, kedua infrastruktur, ketiga deregulasi, demokratisasi.
Dan yang terakhir soal transformasi ekonomi itu.
Dalam kasus deregulasi dan deregulasi beliau menyentuh soal omnibus undang-undang.
Sekitar ada 70 yang kemungkinan akan ada perubahan.
Baik berupa kalimat atau segala macam.
Jadi kemudian beliau menyatakan apakah bersedia membantu saya untuk.
Di dalam 5 tahun yang ke depan.
Saya bilang ya saya bersedia.
Saya bersedia membantu Bapak.
Untuk negara.
Nomenklaturnya nggak disebutin?
Saya tidak tahu persis.
Gimana tuh Mas Argi?
Mas Arief, ada yang masih penasaran dengan Bang Fajrul?
Enggak sih, enggak. Kalau menurut saya sih ya itu ya.
Jokowi memang kan dalam proses rekrutmen itu ya.
Ya orang yang gembira.
Artinya dia akan coba explore dari kandidat-kandidat.
Posisinya apa, jadi atau tidak, itu sangat tergantung pada dinamika dan perkembangan.
Sampai akhirnya dia memutuskan. Apa yang Mas
Apa yang Presiden Jokowi utarakan, kebutuhan Presiden Jokowi yang mungkin bisa disediakan oleh seorang Fajrul Rahman?
Mungkin beliau mengatakan bahwa kita tampaknya mesti mengkomunikasikan lebih baik.
Ah, itu dia. Ya.
Apa yang sudah dikerjakan dan apa yang akan dikerjakan dalam 5 tahun.
Sorry deh, saya potong deh.
Tiga orang ini seperti satu paket gitu.
Mungkin kita bisa menganggap Pak Pratik sebagai ya udahlah orang dekat dengan presiden.
Tapi Mas Niko kita tahu bekerja untuk Pak Pratik sekarang.
Nah, dua orang ini sebenarnya punya fungsi yang sama.
Niko juga ditawarkan seperti ditanya seperti.
Enggak, mereka mendampingi.
Kita mendampingi karena ketika saya jam 10 masih di kantor, kemudian ditelepon.
Ada dua kali.
jadi komisaris itu ngantor ya
Karena masih ada urusan.
Kemudian ada dua kali telepon muncul gitu.
Tapi saya nggak jawab kan, saya jarang angkat telepon.
Karena saya lebih senang baca WA aja.
Pas saya lihat loh dari istana gitu ya.
Terus kemudian saya ini ternyata Pak Prayitno, tolong Mas Fajrul datang ke sana, ke istana.
Terus kemudian nanti kita bertemu dengan Pak Jokowi, lalu kemudian ya udah.
Jadi belum secara jelas apa yang dibutuhkan, apa jabatan apa, posisi apa gitu Bang Fajrul.
Tapi betul kalau Kalau jawaban
Jawaban yang lain ya, misalnya kayak Pak Mahfud juga kan masih, Pak Mahfud MD juga.
Antara ini, antara itu.
Kelihatannya masih explore ya. Iya.
Kayaknya kalau dilihat dari semua jawaban tadi.
Tapi kalau dari penjelasan Anda kayaknya cocok sekali jadi juru bicara presiden.
Sudah hafal bahkan lima tadi ada omnibus.
Dan kerja Pak Prabowo nanti juga disampaikan oleh Pak Fajrul nanti ya sebagai juru bicara. Tapi memang.
Bang Faisal, Anda lihat pemerintah sekarang butuh komunikasi yang baik sebenarnya untuk
Untuk bisa mengejawantakan apa yang menjadi mimpi dan banyak ketidaksambungan selama ini.
Bukan komunikasi yang baik.
Tapi satu keniscayaan bahwa yang disampaikan oleh negara itu harus satu pintu.
Kalau sekarang kan banyak pintu.
Ya, banyak sekali yang bicara untuk hal-hal yang sama.
Sehingga harus ada yang namanya.
Jelas, pesan yang disampaikan harus kuat dan sampai.
Bahkan menurut saya medianya pun perlu diintensifkan.
Misalnya lewat televisi, lewat radio, lewat briefing harian atau briefing mingguan.
Barangkali apa yang harus disampaikan dan apa yang tidak harus disampaikan.
Nah, pada pagi hari mungkin ada breakfast meeting gitu ya.
Antara presiden dengan.
Tim komunikasinya apa yang harus disampaikan.
Karena ini kan harus berlanjut.
Hari ini besok, hari ini besok terus.
Sehingga melekat di dalam benak masyarakat.
Gini, saya sebetulnya kepingin sekali di periode kedua ini Pak Jokowi dan pemerintahan memperbaiki pola komunikasinya dengan publik.
Ya, karena yang lama, yang di periode pertama itu Pak Jokowinya sangat dominan.
Pak Dokom itu memang orang yang senang bicara sama masyarakat begitu kan.
Waktu Johan Budi SP selesai dari juru bicara KPK, kemudian diajak masuk ke dalam.
Kita berharap Johan akan bisa merumuskan apa yang dikatakan Bang Faisal tadi.
Tapi apa yang terjadi?
Yang terjadi adalah Pak Jokowi mengambil posisi itu sendiri.
Johan juga terbatas, bahkan informasinya terbatas.
Bahkan digilas, kalau bukan saya mau bilang digiling oleh politik internal di dalam istana sendiri.
persaingan internal itu ya
Ingin di dalam situ.
Nah, kemudian ada gelombang berikutnya ditambah lagi jurubicaranya.
Ada jurubicara bidang pendidikan.
Bidang keagamaan, internasional dan sebagainya. Tapi
Bahkan ada yang menganggap dirinya jurubicara seperti Ngabalin.
Dan sorry sorry kalau saya jadi wartawan, ada Pak Jokowi ngomong dan ada yang lain ngomong sebagai juru bicara.
Ya saya pilih Pak Jokowi lah.
Udah pasti itu dia lebih menarik, dia lebih atraktif gitu.
Jadi dan Pak Jokowi menyadari itu.
Nah, menurut saya berikutnya nggak bisa lagi begitu.
Dia harus bikin tim yang kuat, yang dikonsolidasikan dengan baik.
Dan di situ barangkali.
Bang Fajrul bisa jauh lebih berperan.
Ada satu lagi.
Jadi kalau tim itu kan dipersiapkan.
Kalau Pak Jokowi tampil mendadak mendadak aja kan tak terkontrol.
Bicaranya apa yang harusnya tidak sampaikan keceplos juga gitu ya.
Jadi ya memang harus begitulah.
Bang Fajrul, Anda menganggap bahwa memang banyak problem komunikasi.
Kita berasumsi bahwa Fajrul Rahman ini pasti jadi jubir.
karena beliau juga sudah ada
Dia jadi Menko bagaimana?
Ya mungkin saja.
Atau Panglima TNI.
Atau wamen lah.
Wamenhan misalnya gitu.
Mas Fajrul, pertanyaan saya.
Tugasnya jadi lebih ringan ya.
saya harus ngalah sama saya
Pertanyaan saya begini.
Apakah sejak awal nama Fajrul itu sudah disounding sounding?
Mas Fajrul itu sudah dapat pemahaman bahwa saya akan diajak.
Jadi ini adalah kejutan.
Ini jujur loh sama kawan lama nih, jangan.
Makanya tadi.
Ada dua kali telepon saya tidak angkat gitu ya.
Karena saya biasa tidak. Oh.
Ternyata dari ini.
Yang nelpon Jokowi atau ajudan?
Jadi Pak Jokowi tadi juga menyampaikan misalnya bahwa.
Beliau ingin sekali bahwa pemerintahan ini dilihat sebagai pemerintahan yang sedang bekerja.
Karena kan selama ini masih agak tercampur dengan yang seolah olah masih berkampanye begitu ya.
Beliau ingin sekali. Sudah ada.
Tidak ada 5 tahun lagi ya.
Iya, tidak ada.
Jadi betul-betul bahwa 5 tahun ke depan itu legasinya ini loh.
Dan Anda melihat problem-problem komunikasi yang dikeluhkan Bang Faisal, Bang Vito, dan Bang Arief itu memang nyata adanya dan perlu.
Secara spesifik.
Tapi memang pembicaraan kan dari ada politik, ada hukum.
Misalnya beliau juga bertanya.
Katanya pidato saya kemarin tidak menyentuh soal korupsi, soal ini, soal.
Dia tanya soal itu juga ya?
Jawaban saya mengatakan bahwa sebenarnya kan dalam pancakarya yang lima tadi.
Debirokratisasi dan deregulasi sebenarnya sudah cukup di dalam payung itu.
Ya memang kalau saya sampaikan dia bilang semua single issues yang nggak cukup waktunya yang seperti kemarin.
Salah satunya pidana.
Terus mereview pidato.
Pidato itu kan menjadi semacam big picture mengenai apa yang akan dilakukan dalam 5 tahun ini.
kan ujungnya jelas di dua ribu empat puluh lima
Nah, ini Bang Faisal nanti mungkin yang bisa menambahkan.
Beliau menginginkan tentang menjadi lima besar negara terbesar ekonomi di dunia.
Dan jalannya di sebelah sini yang lima langkah ini.
Oke, kita sudah punya kisi-kisi dari Bang Fajrul, kira-kira apa bayangannya, mudah-mudahan pindahnya kalaupun pindah agak naik gitu Bang ya.
Jadi jangan sampai keluar apalagi kalau geser kiri.
Jokowi mengatakan memang sampai hari Rabu kan tetap ada proses.
Jadi beliau Tapi saya kalau misalnya Fadjroel jadi jubir, kita senang karena Fadjroel kawan lama kan, artinya sudah. Tapi kadang-kadang beliau ngaku kok jarang angkat telepon, katanya susah. Sebagai komisaris, sebagai komisaris. Makanya Sebagai

Presiden Jokowi mudah-mudahan tepat, Bang, nanti kita akan menghadapi Fajrul.

bang fajro mau kalau kita undang terutama dalam dialog dialog ke depannya

Ada dua atau tiga kali. Jadi memang.
Sudah sering sekali dan.
Sangat betul seperti Bang Faisal bilang bahwa.
Kekuatan beliau memang di masalah.
Konstitusi, di masalah hukum.
Jadi kalau saya.
Disuruh melihat ini memang.
Dua sih, Menkumham atau Jaksa Agung.
Mungkin Menteri Agama buat.
Decoy atau buat gocek-gocekan ya.
Satu lagi kalau Profesor.
Tampaknya beliau juga tadi ketika diwawancara.
Tampaknya lebih tertarik.
Kepada dua ini. Oke, bukan Menteri Agama meskipun.
Meskipun juga bisa diurusin.
Katanya beliau lebih banyak ditanya tadi.
Pak Jokowi terkait dengan hukum.
Terkait dengan ini segala Soalnya kalau Menteri Agama.
Menimbulkan silang sengketa lagi.
Gitu kan. Iya, oke.
Yang menimbulkan silang sengketa.
Lagi kemudian ada drama.
Politik pada hari ini selain Bang Fajrul.
Prof Mahfud diundang. Ada satu.
Wanita yang datang.
Kemudian memakai baju putih kita.
Langsung kaget, ini Bupati Minahasa Selatan.
Yang dikabarkan akan menjadi calon.
Salah satu kandidat menteri juga. Tapi.
Belakangan ada gocekan-gocekan sebelum.
Hari Rabu udah ada gocekan manis ini.
Dari presiden, dari istana dan juga dari.
Partai Golkar. Saya mau konfirmasi dulu.
Kepada Wakil Sekjen Partai Golkar.
Ada Kang Maman, Mas Maman.
Abdurrahman yang sudah bergabung.
Bersama kami lewat sambungan telepon, Mas Maman, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Siang Mas, salam hormat.
Selamat bahagia selalu buat kita semua.
Mas Maman, boleh dijelaskan?
Apakah betul Ibu Teti ini menjadi
Calon yang diusung Golkar, apa yang terjadi?
Jadi pada Ibu Teti hari ini sampai ke.
Istana memakai baju putih semua kita.
Ibu Teti akan menjadi salah satu kandidat.
Yang diusung oleh Partai Golkar menjadi menteri?
Apa yang terjadi? Jadi pertama begini, Mas.
Saya harus sampaikan karena.
Alhamdulillah nih kalau CNN.
Meminta saya untuk.
Menjelaskan karena ini.
Terkait mengenai dua hal.
Isu yang harus diluruskan.
Dan yang kedua adalah.
Kehormatan seorang Teti Parutu.
Yang juga notabene dia adalah.
Kader Partai Golkar.
Jadi Teti Paruntu adalah ketua DPD.
1 Golkar Sulawesi Utara.
Bupati Minahasa Selatan.
Juga oleh Partai Golkar.
Untuk masuk sebagai.
Salah satu kandidat menteri.
Di era pemerintahan.
Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Jadi resmi memang Partai Golkar.
Juga mengusulkan beliau. Resmi menjadi kandidat dari Golkar.
Ya Bang ya. Ya, yang memang notabene.
Yang memang faktanya juga.
Direspon secara positif oleh Pak Jokowi.
Apa ukuran direspon secara positif?
Kehadiran Teti Paruntu hari ini tadi pagi itu berdasarkan kontak dari Pak Pratikno.
Untuk meminta beliau datang ke Istana Negara kurang lebih sekitar jam 10 atau jam 11.
Dan beliau diminta untuk menghubungi Deputi Protokoler Pak Ben.
Pak B ya. Pak B Mahmudin.
Ya, Pak Bey Machmudin.
Sesampainya di Istana Negara, memang sempat bertemu dengan Pak Pratikno.
Nah, lalu dalam proses Bung Refli sampai di Istana Negara.
Dari Pak Pratikno menghubungi Ketua Umum kami, Pak Airlangga Hartarto, untuk hadir juga ke Istana Negara.
Dan ada beberapa hal yang perlu diklarifikasi dan dijelaskan.
Pada intinya, pada kesimpulannya.
Memang setelah Bu Teti Paruntu sampai di sana.
Ada beberapa penyampaian yang disampaikan oleh Pak Pratikno.
Tidak melalui ketua umum kami bahwa dikarenakan beberapa hal.
Ada beberapa pertimbangan presiden yang mungkin melihat.
Bahwa ada tugas lain yang harus dijalankan oleh Bu Teti Paruntu.
Artinya presiden tidak berkenan Ibu Teti menjadi bagian dari kabinet presiden gitu.
Iya, artinya kurang lebih seperti itu.
Sebetulnya poinnya begini.
Kalau dari sisi Bu Teti Paruntu, kami meyakini bahwa beliau cukup punya kompetensi mau ditempatkan di mana pun.
Karena hari ini juga dia cukup punya prestasi yang cukup menjanjikan di daerah beliau sendiri, beliau menjabat.
Namun ada satu hal yang ingin saya garis bawahi dan perlu menjadi bahan evaluasi dan introspeksi ke depan.
Baik itu yaitu di pihak internal istana.
Saya tidak ingin menyebutkan satu dua orang.
Tetapi bagi saya mekanisme manajemen protokoler seperti ini tentunya harus diperbaiki.
Karena kurang etis dan kurang elok rasanya ada satu sosok kandidat menteri setelah diundang ke Istana Negara lalu tiba-tiba dibatalkan ataupun tidak jadi.
Ini kan kurang elok dan kurang enak dilihat.
Jadi Anda lihat memang kesalahannya atau missnya ada di istana gitu ya, Bang Maman ya?
Ya, saya melihatnya seperti itu.
Nah, tapi bagi saya tidak ada masalah namanya ini proses yang dihadapi.
Tapi ini penting buat pembelajaran dan evaluasi kita ke depan.
Jadi jangan sampai lagi hal-hal seperti ini terjadi yang kedua kalinya.
Karena ini kan menimbulkan spekulasi spekulasi yang akhirnya bisa berdampak negatif juga kepada internal Partai Golkar dan juga kepada publik.
Baik, Bang Maman.
Kita sudah tangkap message-nya tadi kalau kata apa.
Bang Fajrul Rahman, Presiden banyak bicara mengenai omnibus gitu ya.
Saya juga ada pertanyaan omnibus.
Tadi Ibu Teti Anda pastikan bahwa tidak akan jadi menteri karena tidak sempat bertemu Presiden Jokowi.
Ada kesalahan teknis atau kesalahpahaman komunikasi di dalam istana kepresidenan.
Lalu bagaimana dengan Pak Erlangga?
Apakah Pak Erlangga akan kembali menjadi menteri?
Dan menteri apa yang kemudian ditawarkan oleh presiden?
Saya terus terang pada posisi walaupun saya sudah tahu dan cukup tahu.
Tetapi selama ini belum, bayangkan Mas.
Seorang Tetty Paruntu dia sudah diundang ke Istana Negara aja tiba-tiba bisa berubah.
Apalagi, jadi artinya kalau ditanya hari ini kepada kami Partai Golkar.
Kami tidak pada kapasitas untuk menyampaikan dia jadi siapa pun.
Baik itu kader Partai Golkar, dia jadi menteri apa pun.
Baik, tapi intinya Partai Golkar menyayangkan ya proses yang terjadi di istana hari ini ya, Bang Maman ya.
Ya, tentunya dari sisi saya.
Secara pribadi juga selaku Wasekjen DPP Partai Golkar yang menyayangkan.
Tapi ya sudah lah, kita bisa memaklumi, kita bisa memahami.
Karena menjelang-menjelang seperti ini dinamika politik ini kan pasti cukup tinggi gitu.
Baik, Alvito Dinova Ginting, spamretdetik.com ingin berbicara dengan Anda.
Mas Maman, pertanyaan saya begini aja.
Bu Teti nggak jadi.
Apakah Pak Erlangga datang hari ini untuk menjawab tawaran dari presiden?
Atau mengklarifikasi.
Implikasi pendingnya Bu Teti menjadi calon menteri.
Karena itu dua hal yang berbeda.
Khususnya Pak Erlangga datang hari ini untuk perihal Bu Teti saja.
Atau memang urusannya juga soal posisi Pak Erlangga sendiri?
Banyak hal, Mas, tentunya begini.
Selain juga membahas tentang Bu Teti Paruntu.
Juga membahas mengenai konfigurasi apa.
Struktur kabinet yang.
Dari Partai Golkar.
Jadi sekaligus banyak hal, banyak faktor.
Banyak hal yang dibahas juga dengan Pak Presiden.
Jadi tadi, jadi saya pikir jadi apa jadi apanya.
Saya pikir itu memang kembali lagi hak prerogatif presiden.
Namun terlepas dari itu semua, insiden kecil lah.
Ini kita anggap ini insiden kecil yang tentunya juga bisa berimplikasi ke mana-mana.
Kalau memang ini mau jadi bahan goreng-gorengan politik gitu ya.
Tapi ya sudahlah, kita bisa memahami.
Dan memaklumi. Namun.
Cuman harapan kita jangan sampai insiden kecil ini terjadi lagi ke depannya.
Bang Maman, terima kasih atas informasi dan konfirmasinya kepada kami di CNN Indonesia.
Sebelum kita break dulu saya mau kasih kesempatan Mas Arief.
Komentari tragedi insiden kecil tadi tentang Ibu Teti ini.
Saya kira gini ya, showtime menjelang penetapan kabinet itu terjadi bukan cuma sekarang.
Dulu di zaman SBY itu orang dipanggil satu-satu, kamera pasang di depan rumah kediamannya Pak SBY di
Ada showtime. Ada dua hal yang ingin ditujukan di situ.
Pertama adalah politik itu adalah seni untuk mengatur wewenang.
Jadi si presiden itu sudah terpilih, saya sinilah saatnya menunjukkan bahwa pemenang itu ada di saya.
Dan itulah yang membuat dia bisa panggil dan sebagainya.
Bahkan tidak mau menemui calon yang diusung oleh partai gitu.
Terlepas dari kesalahan teknis yang dibilang Bang Maman tadi.
Tapi poinnya adalah itu, dia yang pegang kekuasaan, ini presidensial saya yang menentukan.
Itu juga jangan terlalu GR menurut saya, karena 3 hari lagi 3 hari lagi bisa berubah lagi begitu. Bilang ke sana,
Jadi dan ini pelajaran baik.
Ini kita nggak ngomong kosong karena sudah ada persoalan.
Dulu ingat di 2014 seorang kader dari satu partai sudah datang pada saat pelantikan.
Itu banyak ditulis di media dan ditaruh di ruang di holding room.
Tapi kemudian pada saat detiknya, tolong dibicara dulu deh sama ketua umum partai.
Menjelang pelantikan dan dia sudah pakai baju putih untuk dilantik, bukan untuk diklarifikasi. Seperti
Kesempatan Fadjroel Rahman yang hari ini dipanggil oleh Presiden untuk bisa menjawab keresahan tadi.
Bang Maman Golkar agak resah melihat ini insidennya.
Juga mengatasi keresahan dirinya.
Ya makanya kita latihan sama Pak Jurahman.
Anda melihatnya gimana? Ini ketidakprofesionalan, insiden politik atau apa?
Sekian dari pagi itu berarti ada berapa ya? Dari
Artinya kan sebenarnya semuanya sudah berjalan dengan cukup baik.
Artinya tidak ada, cuma satu ini yang sedikit ada masalah teknis.
Jadi tidak bisa digeneralisasi mungkin kasus ini kemudian menjadi seolah-olah ini yang lainnya juga menghadapi masalah. Iya.
Jadi ini kasus yang mungkin ya yang lainnya belum tentu seperti ini, tapi ini bisa jadi presiden supaya nggak terlalu ini ya.
Cuma bang seluruhnya bagus juga, seluruhnya kan ditanya tadi juga.
Pakai baju putih ya ke istana. Iya oke, siap pakai baju putih.
Tapi itu prosedurnya sama-sama dihubungi oleh Mensesneg Pratikno.
Ya, kelihatannya begitu.
Bang Vito, kita masih banyak hal yang kita akan bicarakan, banyak sekali.
Bang Faisal harus bicara mengenai ekonomi digital dan ekonomi kreatif pariwisata termasuk BUMN ya kabarnya.
Sudah ada calon menterinya, kita akan bahas itu saja.
Oke, waktu kita tidak banyak.
Kita akan membahas secara omni.
Golkar menjadi salah satu menteri muda yang mungkin punya harapan. Menteri milenials, ada Erick Thohir, ada Nadiem Makarim, dan ada Wishnutama yang kemudian banyak dibicarakan.
Ini? Pertama, kita kekurangan pengusaha. Pengusaha besar itu-itu saja. Ini ada pengusaha muda baru.
Ini baru bagus. Nadiem ya, Nadiem, Erick Thohir juga kan. Oh, dia punya bisnis yang bagus-bagus lah sampai.
Sepak bola pun dia beli itu di Italia. Lantas orang-orang ini kapan menjadi besarnya Indonesia?
Kalau semua masuk ke pemerintahan. Pemerintahan gitu. Kemudian ini tanpa ras ya, bukan urusan.
Nah, teman-teman Tionghoa ini apa? Oh, konsentrasi di bisnis segala macam. Terus nanti kita marah-marah. Ini.
Yang maju cuma Tionghoa saja. Padahal orang Indonesia baru bertunas sudah dilibas masuk.
Masuk kekuasaan yang tidak going concern. Jadi nanti presidennya ganti, selesai gitu. Itu satu.
Kedua, ada yang aneh menurut saya. Hampir semua ini dari kalangan dunia usaha, penyandang dana.
Pilpres gitu, partai juga, penyandang dana partai, mereka-mereka ini ada lagi yang lain.
Yang akan menyusul nantinya lapisan ini ada perubahan perilaku saya lihat kalau sudah masuk.
Pemerintahan anti pasar. Padahal dia orang yang ada di luar yang.
Yang menurut saya agak aneh gitu. Lihat Rini Sumarno, semua ingin harus BUMN, BUMN harus merajai Fortune 500 gitu.
Jadi anti swasta gitu dalam tanda petik ya. Nah, ini juga yang harus diwaspadai. Itu kenapa Bang Faisal ya sampai ada pikiran-pikiran?
State capitalism kayak begitu? Saya rasa appetite kekuasaan itu. Jadi yang dia tidak punya dalam perusahaan kan.
Dia cuman iniin apa perusahaan dia gitu. Dan ini kemunduran buat ekonomi kita gitu. BUMN itu akselerator agar
Semua bisa maju. Jadi kalau sekarang BUMN-nya menyingkirkan.
menjadiri nyi sabyol kedua dan orang orang yang lain bisa bunyikan somali juga bagian dari pasar
gitu masuk ke mudah bermukimatan menyerbut soal ini akan menjadi ada ada prosesnya ada tergantung
ibu biasa bisa menurut dia se lambda khas kata pasalernya itu kita berhubungan yang agak
rooters ngomongnya itu harus bentuk terlalu lengkap kosong nah namanya biasanya trabajnya terus si marci things
Ada promosi nggak dari tiga orang ini, Bang Faisal?
Akan sama dengan yang lalu atau akan punya perubahan?
Karena nanti ekspektasi dia adalah maju jadi presiden.
Jadi dia ingin membangun, nah nih saya bangun nih apa nih BUMN makin besar.
Gitu-gitu yang saya takut.
Tapi saya tidak melihat itu pada Nadiem, mudah-mudahan.
Ya, saya kira mereka ini kan datang dari dunia usaha yang sepenuhnya berbeda loh.
Dengan apa yang akan mereka urus nanti di dalam kabinet gitu ya.
Di dalam kabinet mereka akan menjadi regulator.
Orang yang menetapkan regulasi-regulasi yang akan dijalankan.
Jadi yang tadinya pelaksana menjadi penentu regulasi.
Dan jangan lupa bahwa Pak Jokowi dalam satu pertemuan dengan pemimpin redaksi.
Pernah juga menyatakan kekecewaannya terhadap seorang menteri.
Yang begitu jadi menteri ternyata nggak kurang pas gitu.
Karena menurut dia, wah ini kok kayaknya cocoknya jadi
Eksekutor nih, bukan regulator gitu.
Jadi mestinya Pak Presiden mempertimbangkan itu semua.
Orang kayak Nadiem kita nggak ragukan sedikit pun ketika memimpin Gojek.
Tapi begitu dia proyeksinya apa?
Menteri Pendidikan bahkan.
Pendidikan tinggi kan.
Ini kan dunia yang berbeda sama sekali.
Dan dia nggak ngajar, dia nggak bikin sekolah di situ.
Dia membuat regulasi-regulasi supaya pendidikannya maju.
Itu dia mesti twisting paradigm yang serius menurut saya.
Vito, tapi apa maksud presiden merekrut orang-orang yang populer?
Milenials kalau kata Bang Fajrul tadi untuk menjadi bagian dari kabinet.
Semangatnya maunya semangat baru kan ya.
Semangat anak muda menyongsong masa depan yang 4.0 digital apa segala macam.
Tapi kan nggak semudah itu juga membalik telapak tangan kan.
Dia harus berhadapan dengan birokrat yang bahasanya berbeda.
Nggak tahu Mas Fajrul sudah terbiasa dengan, tapi kan beliau di BUMN ya, jadi setengah-setengah.
Tapi kan tiga orang yang sebenarnya punya potensi ini akan berhadapan dengan birokrat.
Dengan pola yang sama.
Kalau kita kan punya deadline ya, swasta punya deadline.
Ya mungkin pemerintah juga punya deadline.
Tapi kan mungkin beda bahasanya.
Gayanya beda dan lain sebagainya.
Takutnya nggak efektif saja.
Bang Fajrul, silahkan jawab keresahan beliau-beliau ini.
Yang pertama ya, betul sih bahwa negara adalah regulator kan.
Keinginan Pak Jokowi dalam pemahaman saya adalah agar orang-orang seperti tiga orang ini.
Kemudian membawa pengalaman mereka masuk ke dalam negara.
Yang bisa mendorong regulasi-regulasi yang bisa menjawab keresahan tadi.
Tapi menurut saya pikir soal bahwa apakah saya pikir tidak anti pasar kan.
Sebenarnya kita tetap mekanisme pasar.
Cuma kan ini problemnya kan kadang-kadang di mana negara perlu hadir.
Dan di mana sebenarnya pasar, apabila pasar sudah bekerja, mestinya negara tidak perlu hadir.
Jadi Rini Sumarno ingin seluruh perkebunan swasta yang sudah habis HGU-nya serahkan ke PTPN.
Seluruh batu bara yang habis masa ini serahkan ke Antam.
Jadi Berubah menurut abang ya?
Jadi negara lebih di depan gitu.
Ya, dalam pengalaman di apa, saya di kontraktor gitu loh ya.
Kenapa misalnya pemerintah meminta kami untuk mengambil proyek-proyek strategis nasional.
Karena memang sangat membutuhkan dana yang sangat besar.
Jadi intinya ketiga orang ini diharapkan dari dunia usaha, dari
Mereka membawa habit mereka.
membawa habit yang baru
dan menjadi seorang
Baru ke dalam birokrasi.
Makanya pemerintah kan Pak Jokowi pengen ada demokratisasi dan deregulasi itu untuk menjawab supaya pasar bisa bekerja.
Apakah rival utama Presiden Jokowi selama 10 tahun terakhir ketika masuk ke kabinet?
Akan membawa habit yang baru, habit yang lebih baik.
Kita akan bahas saja.
Waktu kita 5 menit.
Kita akan pastikan ini jadi omnibus diskusi.
Mas Arief ini yang menarik tadi.
Ada habit baru dengan tiga orang yang akan masuk.
Dari pasar milenial harapan baru.
Apakah dengan masuknya Prabowo Subianto yang rencananya akan menjadi Menteri Pertahanan?
Katanya dengan satu orang Gerindra lagi.
Akan menjadi habit baru?
Saya kira begini.
Pak Jokowi ini kan kepengen koalisinya menjadi besar.
Ya, yang karenanya untuk jadi besar dan kuat.
Itu dia mesti mengangkat orang dari partai nomor dua.
Nomor 2 pemenang pemilu 2019 kemarin.
Nah, saya udah pernah bilang bahwa.
Pikiran untuk mayoritarism itu ya.
Memperbesar mayoritas itu.
Berangkat dari dua asumsi yang salah.
Satu adalah pikiran bahwa kalau semua diangkut ke dalam koalisi.
Maka seluruh kebijakannya akan aman di DPR.
Itu terbukti tidak jalan.
Waktu dalam periode pertama.
PDIP itu sering sekali.
Punya pendapat yang berbeda dengan pemerintah.
Meskipun dia pendukung utama.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah pikiran seperti.
Mayoritarism ini berpikir bahwa.
Sudah pasti benar.
Dan itu harus jalan.
Padahal di setiap kebijakan ada celah.
Ada wilayah yang sebetulnya bisa diisi dengan kritik.
Nah, siapa yang akan mengkritik kalau semua masuk ke situ?
Nah, karenanya masuknya Pak Prabowo.
Menurut saya sebuah anti klimaks.
Kalau bukan guyon dan bercandaan lagi.
Dia masuk ke situ.
Pak Jokowi menunjukkan bahwa.
Orang yang pernah bertempur sama saya pun.
Jadi anak buah saya.
Tapi bukan itu poinnya kan.
Poinnya adalah gimana supaya kritik terhadap kebijakan itu.
Bisa berjalan dengan.
Masa depan untuk kritik itu jadi suram.
Suram jadi begitu.
Singkat aja sih Budi sebenarnya.
Ini kerja media kan harus lebih keras ya.
Karena check and balances nggak ada yang menjamin.
PKS sama PAN barangkali tidak diajak bukan.
Bukan karena nggak mau gitu loh.
Tapi memang ya nggak terlalu penting lagi.
Kalau misalnya lokomotifnya sudah dibawa gitu.
Artinya kan untuk mengkritisi.
Menjadi corong publik yang tidak tersampaikan.
Itu kan harus kerja media.
Tapi buat Jokowi sukses.
Akan menjadi pemerintah lebih stabil.
Pembangunan jadi lebih memacu pembangunan.
Karena stabilitas menjadi kunci gitu.
Dengan merekrut Pak Prabowo?
Pengalaman stabilitas itu hanya di zaman prareformasi.
Itu aja sih saya cuma bilang.
10 tahun kita ingat sekali.
Pak SBY juga banyak diganggu oleh teman-teman koalisi.
Kalau mau stabil ya.
Ingat bahwa di periode kedua Pak SBY itu mayoritarism.
Tapi apa yang terjadi?
Kasus Senturi kan.
Partai koalisinya sendiri yang bergerak.
Komentar Anda, Pak Prabowo masuk.
Saya membayangkan pendukung Pak Prabowo yang menginginkan ada check and balances.
Kecewanya setengah mati kan.
Kecewa ke Pak Prabowo dong.
Kecewanya kepada Pak Prabowo begitu.
Kemudian kita lihat ada nanti proses di dalam pemerintahan yang mau tidak mau.
Akan menimbulkan friksi-friksi yang banyak di dalam.
Jadi karena semua masuk di dalam.
Memanage-nya menjadi sangat sulit.
Nanti ada gesekan-gesekan dengan teman koalisi yang lain.
Sehingga pada akhirnya Pak Jokowi akan capek sendiri menghadapi persoalan-persoalan gesekan internal.
Justru malah tidak banyak membantu Presiden Jokowi dalam 5 tahun ke depan gitu, Bang Faisal.
Dengan masuknya Pak Prabowo?
Tidak malam-malam.
Mengganggu.
Menjawab keresahan bahwa Bapak di samping saya.
Kan ini kan proses tetap berjalan ya.
Sampai dengan hari di mana akan diumumkan sendiri.
tapi kita asumsikan pak prabowo betul jadi menteri pertahanan
Saya lebih baik tidak membuat asumsi-asumsi.
Karena seperti apa Arief bilang.
Ini semuanya yang sudah dipanggil pun.
Bang Vito, Mas Arief, Bang Faisal itu nyata nggak di mata Anda, Bang Fajrul, sebagai pejuang demokrasi juga bertahun-tahun?
Dan anti militerisme juga kan.
Pernah di penjara Orde Baru juga.
Ada satu kata, ada.
Itu lengkap di Anda.
Tadi disampaikan juga oleh Pak Jokowi adalah proses kita ini kan sekarang adalah merayakan persatuan ya.
Jadi diupayakan bahwa semua kegiatan pembangunan 5 tahun ke depan.
Memang kalau sampai 2045 itu kan tidak untuk kelompok ini atau kelompok yang mana.
Toh untuk kebersamaan seperti itu.
Jadi ini usaha bersama.
Kritisisme tetap dimungkinkan.
Kan dalam kelompok seperti ini kan kolaborasi krisis tetap berjalan.
Baik dalam perencanaan, dalam eksekusi maupun nanti dalam feedbacknya kan ya.
Saya juga yang selama ini juga ikut terlibat dalam beberapa hal begitu ya.
Selalu kalau membuat sesuatu yang sangat krusial, kami ribut.
Tapi ketika Pak Jokowi sudah mengambil keputusan, kami harus mengatakan oke, keputusan itu kita ambil.
Semua pihak bisa menerima keputusan itu.
Saya tidak bisa lagi bicara di luar keputusan.
Sama seperti dia juga kalau sudah memutuskan cover gitu ya.
Atau berita, kalau sudah ini pasti ribut kan?
Di redaksi.
Tapi ketika sudah diputuskan, tidak ada lagi.
Ya udah, inilah keputusan kita.
Masa depan demokrasi, masa depan check and balances itu tidak akan terganggu dengan masuknya Pak Prabowo.
tidak akan terganggu
Kritisisme itu akan tetap berjalan.
Karena kita ingin paralel kesejahteraan dengan demokrasi.
Itulah yang harus kita jaga.
Ujian pertama mudah-mudahan Pak Jokowi nonton ini, saya akan kasih link YouTube-nya ke Pak Jokowi.
Mudah-mudahan Pak Jokowi nonton dialog kita karena langsung menjawab keresahan publik.
Tapi Arief masih ini.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
Kita akan nantikan apakah Pak Jokowi guyon dalam 1-2 hari ini atau betul-betul tidak guyon, apalagi untuk Fajrul dan Prof Mahfud tadi kalau kata.
Bang Arief. Terima kasih Bang Fajrul, terima kasih Bang Fajrul, terima kasih Bang Faisal, terima kasih Mas Arief, terima kasih Bang Vito, dan kita tunggu Bang Fajrul untuk datang ke dialog-dialog di CNN untuk bisa menjawab keresahan publik seperti yang terjadi pada malam hari ini.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.